Harga beras di tanah air yang merangkak naik dikeluhkan masyarakat.
Di sisi lain, kenaikan harga beras tak serta-merta kemudian berdampak terhadap petani yang mengharapkan harga gabah juga ikut terdongkrak naik.
Lalu bagaimana media memotret kecukupan stok dan juga kestabilan harga beras di tanah air? Sudah bergabung
Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Revolusi Riza.
Mas Revo, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Fi.
Mas Revo, nasi ini makanan pokok warga Indonesia ya.
Jadi ketika harga beras naik, langsung ramai keluar masyarakat.
Bagaimana kemudian Anda melihat strategi pemerintah sejauh ini untuk memperkuat ketahanan pangan di tanah air?
Kita berbicara khususnya mengenai beras saat ini.
Iya, kondisi ini memang menjadi kondisi yang apa ya, seharusnya menjadi kondisi yang memprihatinkan buat kita semua.
Harga beras di pasaran naik menjadi kisaran di atas 10.000, menjadi bahkan ada yang 12.000.
Ya, di pantauan media kita.
Bahkan di beberapa pasar beras itu 12.000.
Sementara kemudian ketika kita menengok ke tingkat petani atau penggilingan gabah kering itu kenaikan harga beras ternyata tidak dinikmati oleh mereka.
Artinya ini menjadi ada missing link gitu ya antara level petani, kemudian penggilingan gabah kering sampai ke tingkat konsumen.
Mereka mengaku marginnya kecil untuk para petani.
Kemudian di level pedagang pasar, para pedagang juga mengaku saat ini yang penting stok ada dan itu pun margin yang mereka terima juga sangat tipis gitu.
Meskipun harga beras sendiri di tingkat pedagang cukup tinggi.
Nah, ini kalau misalkan harga berasnya mencapai angka 12.000, sementara harga pembelian pemerintah HPP-nya itu ditetapkan sekitar
Maka ada disparitas atau selisih yang sangat tinggi.
Hampir Rp4.000 gitu untuk dari harga HPP yang ditetapkan oleh pemerintah dengan harga beras yang ada di pasaran.
Nah, kalau kita telisik lebih jauh kan sebenarnya ada setidak-tidaknya ya ada empat lembaga yang seharusnya bertanggung jawab atas harga beras dan pasokan beras di pasaran ini.
Ada Kementerian Pertanian tentu sebagai yang mengatur bagaimana kemudian regulasi-regulasi termasuk mengawasi tingkat petani gitu.
Bagaimana kemudian mereka punya kewajiban untuk meningkatkan produktivitas beras nasional.
Kemudian ada Bulog yang menyerap harga beras.
Kemudian ada juga Kementerian Perdagangan dan Badan Pangan Nasional yang bertanggung jawab atas bagaimana.
Ketersediaan pangan di tingkat masyarakat dan kemudian harganya bisa diatur sedemikian rupa sehingga tetap terjangkau dan bisa dinikmati oleh semua kalangan.
Jadi harga beras itu tidak memberatkan konsumen, tidak kemudian bisa menguntungkan pedagang, tapi juga menguntungkan para petani.
Sebenarnya kan hakikatnya kenapa kemudian ditetapkan ada HPP, ada harga pembelian pemerintah.
nah hpp nya delapan tiga ratus delapan dua ratus delapan tiga ratus
Per Desember kemarin masih 8.200, itu kan karena kalau misalkan harga beras di pasaran itu terlalu tinggi.
Maka pemerintah harus bisa menjual beras melalui operasi operasi pasar.
Bulog melalui operasi pasar atau Kementerian Perdagangan itu dengan harga HPP, dengan harga Rp8.000.
Sebaliknya kalau misalkan terjadi panen raya, kemudian harga beras itu hancur.
Di pasaran karena pasokan terlalu besar dari petani, maka pemerintah harus membeli dengan harga 8.200 juga.
Nah, ini kan sekarang yang terjadi di pasaran hampir sekitaran 12.
Itu pun stok di pasar-pasar yang selama ini kita kenal sebagai sentra beras, pasar Cipinang dan lain sebagainya itu.
Stoknya terbatas dan pedagang mengaku marginnya tipis.
Nah, ini tentu menjadi PR bagi lembaga-lembaga terkait, bagi
Kemudian bisa mengendalikan kenaikan harga.
Di sisi lain juga pedagang bahagia gitu karena mereka bisa mendapatkan keuntungan sewajarnya.
Pembeli bisa membeli dengan harga yang relatif terjangkau.
Kemudian di tingkat petani dan penggilingan padi juga bisa menjual dengan harga yang membuat mereka bisa tersenyum.
Nah, ini PR sebenarnya Mbak Fia, termasuk juga kalau misalkan dalam beberapa hari terakhir misalnya.
Kepala Bulog Budi Waseso itu menyampaikan.
Sedang melakukan perang terhadap mafia.
Seperti dilansir di Serang beberapa waktu lalu.
Menangkap 7 orang karena mereka mengambil beras Bulog dengan harga Rp8.200, Rp8.300.
Kemudian mengganti kemasannya dengan kemasan komersial dan menjualnya dengan harga pasar.
Nah, ini kan kelakuan kelakuan seperti itu yang sekarang juga tentunya harus bisa ditertibkan.
Nah, ini tentu nggak bisa.
Bulog sendirian ya. Walaupun Pak Buas ini adalah mantan Kabareskrim.
Tapi peran serta dari penegak-penegak hukum untuk melakukan rahasia-rahasia ini juga tentu diperlukan untuk menstabilkan ekspres kembali.
Baik, ada terjadi kecurangan dugaan dari Kepala Bulog seperti itu yang menyebutkan waktu itu ya, Mas Revo.
Tapi berbicara mengenai mafia beras, kita mungkin bisa gunakan kata itu bermain di harga beras.
Beras dioplos, dijual dengan harga yang lebih tinggi, ataupun bahkan dijual ke luar negeri begitu.
Misalnya, ini kan bukan sesuatu yang baru begitu ya.
Tiap tahun kemudian ini menjadi salah satu polemik yang menahan bagaimana kestabilan harga beras di tanah air.
Pasokan kita ada ataupun produksi kita ada, tapi kemudian jika mafia beras ini tidak dibasmi dengan tuntas.
Kita akan berkutat di permasalahan yang sama.
Menurut Anda, apakah hanya masalah sinergi dari empat lembaga saja atau penegakan hukum yang lemah?
Ya, bisa jadi memang keduanya ya.
Dari hulu mungkin ada koordinasi koordinasi yang belum terjadi secara optimal.
Tapi kemudian di sisi lain juga ada juga orang orang yang selalu memanfaatkan situasi.
Dan kemudian berusaha melakukan apa ya, menyiasati kondisi gitu ya.
Dengan tadi yang praktek yang.
Yang kemarin diungkap adalah membeli beras Bulog dengan harga HPP.
Kemudian dijual dengan harga yang mengganti kemasannya dengan kemudian dijual dengan harga premium.
Nah, di sisi lain juga kita selama ini persoalan mafia beras.
Kalau misalkan kita bicara dengan lembaga lembaga terkait ya.
Pada waktu itu misalnya ketersediaan stok beras di cadangan beras pemerintah gitu ya.
Cadangan beras pemerintah itu kan kalau sekarang ditetapkan idealnya 1,2 juta ton gitu.
Nah, kemudian itu yang juga menjadi patokan kapan kita harus impor.
Apakah kita perlu impor atau tidak, menimbang bahwa bagaimana pasokan beras di tanah air.
Nah, kalau dulu-dulu kan juga yang kita tahu ketika impor beras dari beberapa negara.
Yang harga beras lebih murah, beras Vietnam misalnya, pada waktu itu kisaran harganya bisa.
Bisa sekitar 3.500 atau 4.000 per kilogram.
Kemudian untuk biaya logistik Rp500 per kilogram.
Tapi kemudian ketika masuk harus dibeli blok oleh pengimpor.
Nah, kemudian Bulog harus membeli dengan harga HPP.
HPP-nya berapa sekarang kalau misalkan 8.200.
Nah, bisa dihitung kan selisihnya berapa kalau untuk mencukupi beras.
Kalau misalkan melakukan impor 500 ribu misalnya seperti itu.
Nah, ini kondisi kondisi seperti itu yang seharusnya juga menjadi concern.
Supaya kesulitan kesulitan yang dihadapi oleh masyarakat kita.
Baik itu petani maupun konsumen beras.
Karena beras ini juga merupakan makanan pokok ya.
Jadi ketersediaannya tentu harus benar-benar diatur.
Dan harganya harus benar benar dijaga supaya tingkat inflasi nanti tidak semakin tinggi.
Nah, pengawasan-pengawasan ini yang seharusnya.
Menjadi PR karena persoalan pasokan beras atau harga beras itu.
Selalu muncul ya, secara kita muncul walaupun tidak periodik.
Tapi dihadapi dan ini bukan hal yang baru.
Tidak hanya beras, tapi juga yang minggu-minggu ini minyak goreng.
Itu juga menjadi persoalan pasokan minyak kita.
Misalnya itu juga menjadi sorotan di berbagai tempat.
Ini tampaknya menjadi PR bersama bagi lembaga lembaga terkait.
Dan juga kemudian koordinasinya dengan penegak penegak hukum untuk mengawasi dengan baik.
Dan jika memang terjadi hal-hal yang ada penyelewengan di sana.
Maka hukum harus ditegakkan sebenar benarnya.
Sehingga ada efek jerah.
Sehingga masyarakat juga tahu tidak para mafia mafia ini tidak mengulangi perbuatannya.
Dan tidak menyalahgunakan lagi wewenang yang dimiliki misalnya gitu.
Apa namanya, yang mereka.
Dimiliki itu artinya bukan hanya dari bisa jadi oknum atau mungkin orang lain.
Yang memiliki akses ke membeli harga beras Bulog gitu.
Dan kemudian menjualnya dengan harga yang komersil.
Tapi ini kan harus semuanya kalau misalkan sudah terlibat dalam penyalahgunaan.
Maka penegakan hukum harus ditegakkan.
Mas Revo, terakhir karena ada 4 lembaga kemudian yang kita tunggu bagaimana sinerginya.
Bagaimana bisa sama-sama mengisi missing link tadi ya.
Mas Revo mengatakan harga gabah di petani sekian.
Kemudian harga beras berbeda jauh, ada gapnya di sana.
Apakah perlu ada salah satu lembaga yang kemudian maju satu langkah?
Menjadi pemimpin, dikatakan seperti itu, misalnya Bulog.
Sehingga kemudian sinergitasnya.
Bisa lebih ditingkatkan untuk menyelesaikan PR-PR yang ada?
Ini yang harus di.
Sebenarnya kan kalau yang memimpin pasti harus presiden di sini harus mengawasi.
Sudah meminta keterangan dari beberapa pihak.
Dan kemudian presiden menunjuk ya, apakah itu dari Bulog.
Atau misalkan dari Bapanas yang harus menjadi penanggung jawab.
Nah, selama ini kan kita berharap fungsi Badan Pangan Nasional inilah yang kemudian menjadi.
Fungsi koordinatif dari semuanya untuk mengatur.
Ketersediaan stok, ketersediaan pasokan, dan stabilisasi harga.
Sebenarnya pemerintah ini kan sudah punya skema skema yang sangat luar biasa.
Punya memiliki beberapa istilah-istilah, bahkan ada istilah ketersediaan pasokan.
Dan stabilisasi harga KPSH dan ada kemudian cadangan pemberas pemerintah.
Harga pembelian pemerintah, harga gabah kering panen dan sebagainya gitu.
Sebenarnya skemanya sudah ada.
Nanti ini tinggal kemudian bagaimana skema skema pengendalian harga dan ketersediaan pasokan ini.
Stabilisasi harga dan ketersediaan pasokan ini bisa terjaga gitu.
Percuma kita punya skema-skema yang sangat luar biasa.
Tapi kalau pada prakteknya kemudian tidak bisa dijalankan dengan baik.
Nah, fungsi fungsi koordinatif ini jika memang harus dilakukan presiden.
Maka presiden bisa melakukan atau paling tidak dilakukan oleh Menteri Perekonomian misalnya yang ditunjuk untuk.
Ketersediaan pasokan dan stabilisasi harga ini.
Jadi memang harus ada yang menjadi panglima di sini ya dalam kondisi-kondisi krisis seperti ini.
Karena jangan sampai kalau kenaikan harga ini terus menerus.
Dan kemudian masyarakat susah mendapatkan pasokan beras dengan harga yang relatif lebih mahal dibanding biasanya.
Mengguncang perekonomian karena mungkin inflasi akan tinggi karena bahan pokok ini juga menjadi salah satu penyumbang.
Kalau misalkan harganya naik juga menyumbang inflasi.
Maka kemudian nanti berefek pada perekonomian.
Dan kalau perekonomian tidak bisa di pasokan bahan pokok ini.
Sekarang kan yang sedang menjadi sorotan adalah beras dan juga minyak goreng.
Ini kan dua, setidaknya dua dari kalau kita kenal istilah 9 bahan pokok itu kan dua di antara sembako ini ya.
Yang sekarang sedang menjadi sorotan.
Ini kan kita sudah mau masuk tahun pemilu, maka ini benar benar harus dijaga karena jangan sampai kemudian.
Kondisi-kondisi gelombang di atau krisis di, kita belum menyebutnya krisis ya.
Tapi kemudian ada riak-riak di bidang pasokan beras dan minyak goreng ini, kemudian nanti kalau tidak salah-salah ditangani kan akan menjadi riak-riak di bidang politik.
Ini yang tidak kita harapkan ya Pak.
Baik, kita menanti skema-skema luar biasa dari pemerintah, media akan mengawal itu, publik menunggu itu.
Terima kasih Mas Revo perspektifnya malam hari ini di Editorial View CNN Indonesia.
Selamat malam, Mas Revo.